Halo sahabat Kompas TV, bersama saya Glory Oyong, presenter versi Artificial Intelligence.
Saya akan menyampaikan tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Rabu, 3 April
Kita masuk berita pertama, Mahkamah Konstitusi menggelar sidang lanjutan sengketa Pilpres 2024.
Agenda sidang kali ini memeriksa saksi dan ahli dari pihak KPU dan Bawaslu.
Mahkamah Konstitusi menggelar sidang sengketa Pilpres dengan agenda untuk memeriksa para saksi dan ahli dari Komisi Pemilihan Umum dan Bawaslu.
Komisi Pemilihan Umum menghadirkan satu ahli dan dua saksi fakta. Sementara Bawaslu membawa satu ahli dan 7 saksi dalam sidang sengketa ini.
Berita kedua, Presiden Joko Widodo tanggapi soal isu dirinya ingin merebut kursi Ketua Umum PDI Perjuangan dari Megawati Soekarno Putri.
Hal tersebut disampaikan Presiden saat ditemui di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Presiden Jokowi menyayangkan dirinya acap kali kerap disebut ingin merebut kursi ketua umum partai politik.
Sebelumnya, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengatakan bahwa
Presiden menunjuk seorang menteri untuk melakukan lobi politik.
Agar Jokowi dapat menduduki posisi Ketua Umum PDI Perjuangan menggantikan Megawati Soekarno Putri.
Golkar. Pak Hasto bilangnya Pak Jokowi PDIP katanya. Katanya mau ngerebut Golkar, katanya mau ngerebut, nah, masa semua mau direbutin semua. Jangan, jangan.
Jangan seperti itu, jangan seperti itu. Jangan seperti itu. Jangan seperti itu. Berita ketiga, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Dari Mahkamah Konstitusi untuk hadir dalam sidang lanjutan sengketa Pilpres 2024.
Menko Airlangga mengatakan, Presiden Jokowi memerintahkan agar Airlangga menjelaskan.
Apa yang menjadi tupoksi eksekutif dalam persidangan di Mahkamah Konstitusi nanti?
Airlangga sampaikan tidak disebutkan dalam undangan soal topik apa yang akan ditanyakan.
Dalam sidang Mahkamah Konstitusi nanti.

Tentu kalau di
Pemerintah kami sudah komunikasi. Ya.
Ya tentu kami lihat undangannya dan juga apa yang diharapkan dari pemerintah, tentu kita akan menjelaskan mengenai mekanisme APBN.
Kemudian bicara mengenai bansos, bicara dengan perlinsos, dan berbagai hal yang sifatnya pemerintahan saja.
Tidak akan, itu hanya undangan umum saja.
Itu dia tiga berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe channel Kompas TV.